Kejaksaan Agung Rabu malam resmi menahan empat tersangka kasus korupsi penyimpangan dalam proses pengalihan izin usaha pertambangan di Kabupaten Sarolangun, Jambi.
Dari keempat tersangka, salah satu di antaranya merupakan mantan Direktur Utama PT Antam.
Dengan mengenakan rompi tahanan khas Kejaksaan Agung, keempat tersangka digiring ke mobil tahanan setelah resmi ditahan selama 20 hari ke depan.
Sebelum dilakukan penahanan, keempatnya terlebih dahulu menjalani perawatan kesehatan dan telah dinyatakan sehat.
Keempat tersangka adalah AL, yakni mantan Direktur Utama PT Antam periode 2008 hingga 2013, HW selaku Direktur Operasional PT Antam, BM, dan MH.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung mengatakan penyidik Jaksa Agung Muda Pidana Khusus telah melakukan pemeriksaan terhadap 6 orang terkait perkara ini, yakni 4 tersangka dan 2 orang saksi.
Kami ingin menyampaikan terkait perkara dugaan tindak pidana korupsi.
kami ingin menyampaikan terkait perkara bukaan tindak pidana korupsi